Kelurahan Ketapang, Kecamatan Kademangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur. Warga berusaha mengevakuasi dua pelajar korban.
Kekasih ini akhirnya meninggal setelah dirawat oleh tim medis IGD RSUD Dr. Muhammad Saleh Kota Probolinggo. Kecelakaan berawal saat truk trailer yang dikendarai Suli keluar dari jalur dan menabrak motor korban. Kasus kecelakaan ini ditangani oleh unit Laka Lantas Polres Probolinggo Kota.
Kepulauan Riau, video amatir warga juga merekam detik-detik pasca kecelakaan.
Di depan Hotel Nirwana, Jalan Insinyur Juanda, Tanjung Pinang, Kamis pagi.
Dua ibu yang sedang melintas berusaha menyelamatkan pengendara motor yang terkapar di tengah jalan.
Sebelumnya, pengendara motor bertabrakan dengan minibus yang melaju dari arah berlawanan.
Kerasnya benturan membuat pengendara menderita luka parah di bagian kepala.
Pakai Honda itu dia bawa rumah sakit.
Terus yang mobilnya, yang bawa mobilnya?
Orangnya sudah tak ada di sana.
Udah nggak ada lagi, udah pergi gitu ya?
Oh. Polisi ramai. Polisi ramai.
Di Palembang, Sumatera Selatan, kecelakaan maut terjadi di Jalan Wahid Hasyim.
Peristiwa bermula saat dua perempuan yang berkendara berboncengan.
Berusaha melawan arus karena lalu lintas macet.
Tiba-tiba dari arah berlawanan melintas bus Damri.
Akibatnya sepeda motor korban menabrak bus Damri.
Pengendara motor terjatuh dan langsung tewas dengan luka parah di bagian kepala.
Sementara itu rekan korban yang dibonceng menderita luka lecet setelah terpental sejauh 3 meter.
Polisi yang tiba di lokasi langsung menangkap sopir bus Damri.
Tim Liputan CNN Indonesia.